Nah, mungkin ada di antara Anda yang pernah mencoba melihat suatu wilayah melalui Google Street View yang pakai tampilan 360 derajat tuh.
Nah, kali ini koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan akan coba mengajak Anda melihat pemandangan Danau Toba yang diambil dengan teknologi Google Tracker.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Sejak diluncurkan 2007, proyek Google Street View telah menjelajahi ribuan lokasi di dunia. Tiap wilayah.
Bisa dinikmati melalui gambar-gambar indah secara virtual di Google Maps. Mulai dari tempat bersejarah, landscape yang menakjubkan, serta keajaiban dunia.
Menjadi wilayah yang dituju Google Street View kali ini.
Keindahan Danau Toba diabadikan dengan tampilan panorama 360 derajat menggunakan tracker.
Alat yang mulai dioperasikan tahun 2012 ini menggunakan platform terbaru dengan sistem kamera Street View dan mudah disesuaikan dengan kondisi wilayah.
Sekarang ada di atas kapal.
Ya. Berarti dikatakan alat tracker ini itu alat yang sangat
Adjustable dengan situasi kondisi yang akan kita capture gambarnya ya.
So jadi tracker ini satu alat yang sangat membantu dalam urusan kerja Street View untuk mengambil gambar di destinasi-destinasi yang tidak bisa dicapai mobil.
Jadi kita letak di atas apa saja. Macam hari
Ini contohnya di atas.
Oke. Dan sebenarnya cara kerja dari tracker ini seperti apa sih?
Jadi tracker ini kalau dilihat atas ini punya lensa kan.
Ada 15 lensa semuanya yang ditujukan ke arah yang berbeza.
Untuk mengover keseluruhan.
Langsung yang ini prosesornya dan dihubungkan dengan CPU untuk simpan datanya dalam hard disk.
Dan powernya battery.
Bisa berapa lama bertahan baterai ini?
Kalau bateri ini, sepasang bateri itu dua biji bisa bertahan sekitar 5 ke 6 jam.
Tergantung kepada keadaan cuaca.
Ini ada alat yang cukup ada selang juga, ada kerikil di dalam ini.
Gunanya untuk apa Ya.
Ini drying tube. So.
Gunanya untuk menyerap unsur-unsur air.
Kalau ada unsur wap di dalam lensa itu.
Untuk memastikan tidak ada wap air di lensa.
Jadi gambarnya akan lebih jelas gitu kan.
Berarti kalau ada hujan ataupun kabutnya sangat tebal yang memungkinkan agak ada uap di kamera, aman semuanya.
Dengan tracker, tiap sudut Danau Toba direkam.
Termasuk wilayah terindahnya seperti Batu Gantung.
Hingga air terjun Situmorang.
Kehadiran Google Street View diharapkan menjadi fondasi digital informasi.
Bagi peningkatan promosi pariwisata di Danau Toba.
Itu misi pokoknya Google adalah membuat semua informasi dunia gampang diakses dan berguna.
Jadi supaya siapa saja dari mana saja, pakai alat apa saja, HP atau desktop, bisa lihat seluruh dunia.
Sebelum Danau Toba, Google Street View telah mengabadikan sejumlah destinasi wisata Indonesia terfavorit.
Seperti Candi Borobudur,
Ke Pulau Raja Ampat.
Hingga Taman Nasional Pulau Komodo.
Ruli.
bukanlah semua datang dari sekolah

sedangkan telah membaliknya saham